Kasih obat merah. Hah? Uangku kok jadi begini?
Kalian mau menipuku ya?
Rupanya Simbok sakit karena dia kelaparan.
Ternyata Simbo lebih menyayangi aku daripada dirinya sendiri.
Aku akan membalas budimu, Mbok.
Besok pagi, pasti Simbo akan merasa segar bugar.
Siapa yang membersihkan rumah saya ya?
Kok ada makanan?
Dari siapa ya?
Keong Mas, kamu tahu makanan ini dari siapa?
Mungkin rezeki dari Tuhan, Mbok.
Karena Simbo orang baik.
Simbo tidak usah banyak mikir.
Rezeki kan tidak boleh ditolak, Mbok.
Betul juga ya.
Alhamdulillah, siapa pun yang memberikan makanan ini.
Mudah-mudahan Gusti Allah yang membalasnya.
Gol. Ada orangnya gak, Gol?
Permisi, Bu Ros.
Borondo, buka pintunya.
Buka dong, Nek.
Eke datang ke sini tujuannya mau nagih Ye punya utang.
Eke udah capek bolak-balik bolak-balik.
Iye, nggak ada duta.
Lama-lama, ye ku jambak, jambak.
Kepalanya ku pelintir-pelintir.
Kok pakai ditutup pintu segala?
Jangan takut, Mbok.
Berikan saja kantung ini pada mereka.
Nanti mereka marah.
Percaya saja padaku.
Mana?
oh di sana maksudgu apaan sirnya ini
Tahu.
Apa ini?
Uang. Duit, Gal. Siapa yang bilang?

Dong. Kalau punya utang, jangan lupa bayar ya, Nek.
Uang. Uang. Ini benar-benar baru uang.
Bos, ini bukan uang, bos, tapi duta, Nek.
Bos, urusan kecil kayak gini mah serahin aja sama yang kecil, Bos.
Ide. Baik, mulai sekarang kalian aku naikkan jabatan.
Naik jabatan, Bo. Tapi ingat. Tapi apa, Bos? Honor tetap. Idi jelinya.
Jabatan naik, honor tetap. Bos, masa jabatan naik, honor tetap? Sama juga bohong, Nek. Bos, kalau orang
Kecil, honor boleh kecil. Tapi Eke kan orangnya gedong, gede. Dutanya juga harus
Gedong, Nek. Ih. Eh, gendut. Gua kepret. Tetanus lu. Ini turunan kuda kali. Ya.
Sudah. Ini bagian kamu. Dan ini bagian kamu.
Bos, kok duit Udin warnanya biru, duit Sogol warnanya merah, Bos? Ini, ya sirik aja.
Nek. Gampang kalau mau merah, kasih aja obat merah. Emangnya Udin luka apa kasih obat merah?
Kok jadi begini? Kenapa jadi begini? Kalian mau menipuku ya?
Enggak, Bos. Duit.

Mas, kamu di rumah dulu ya. Simbo mau pergi ke sawah.
Wah. Aduh. Aa, Kamu di mana, Aa? Gol. Gelap, Gol.
Makanya kalau jalan itu melek matanya. Pantat orang main seruduk aja, gilingan.
Aku harus membersihkan rumah ini.
Lalu, aku harus siapkan makanan.
Supaya kalau Simbo sudah pulang,
Pak, kok nggak ke sawah, ada apa?
Bu, ada apa, Bu?
Bu, ada apa, Bu?
Bu, sawah kita kena hama, Mbok.
Ya Allah, Gusti.
Sekarang semuanya sudah beres.
Aku tinggal menunggu Simba pulang.
Itu dia, Simba pulang.
itu dia si mbok pulang
Masya Allah, banyak sekali makanan ini.
Keong Mas, makanan ini dari mana?
Terimalah rezeki dari Allah, Mbok.
Simbo harus bersyukur.
Itu rezeki untuk Simba.
Iya, benar juga.
Ya Allah, terima kasih.
Ternyata dalam musibah ini kau masih memberikan rahmatmu pada hamba.
Kabar penting kok dijatuhin.
Kabar penting, Bos.
Paling-paling istrimu juga ngelahirin lagi.
Jijai deh. Kecil-kecil kok punya anak kecil.
Ih. Yang ini lebih penting, Bos.
Sawah penduduk kampung kena hama, bos.
Dan sebentar lagi.
Kamu kita akan kena paceklik, bos.
Pasti para penduduk berbondong-bondong utang beras padaku.
Kita bisa manfaatkan mereka.
Bisa beli sawah mereka dengan harga yang murah.
Artinya, bos akan tambah kaya raya.
Dan Eka pasti gajinya bakal 3 kali.
Bu lapar.
Sabar ya, Nak. Tunggu sebentar lagi ya.
Bapak lagi nyari daun singkong.
Ya nak ya.
Sabar, Mbok. Kami sudah nggak punya makanan lagi.
Lagi cari pinjaman beras di rumah Juragan Kerto, Mbok.
Loh, kenapa ke sana?
Juragan Kerto itu kan orangnya jahat.
Nanti bisa-bisa sawahmu diambil dia.
Habis anak kami pada kelaparan semuanya, Mbok.
Sebentar ya sayang ya.
Di rumah Mbok masih banyak makanan. Sebentar Mbok ambil ya.